Pur, boleh nggak?
Lu gak boleh jalan sama Ani.
Saya mau beli kerudung.
Kamu mau anterin saya nggak?
Lu mau beli kerudung?
Eh, ada kakak Ani.
Ih, kok ada apa sih?
Kemarin Mbak Rika bilang.
Mau ngantar aku ke Tanah Abang.
Tunggu sebentar ya, Kakak.
Rika mau ganti baju dulu.
Depan situ, Bang, kiri ya.
Bang? 10.000. Ya.
Di mana beli kerudung murah?
Buat apaan beli kerudung murah?
Saya harus beliin hadiah balik buat Neng Rika.
kata neng ani beli di tanah rika
Ngomong apaan?
Kata Neng Ani beli di tanah.

Iya tuh, Tis.
Di Tanah Abang murah-murah.
Terus Neng Ani ngajak bareng ke Tanah Abangnya hari ini.
Angga.
Kamu datang jam berapa?
Siapa?
Rika kayak nggak bisa nemenin ke Tanah Abang deh.
barusan temen kerja rika telfon
Barusan temen kerja Rika telpon.
Dia katanya mau datang ke sini.
Terus sekarang udah di jalan.
Gak apa.
Nemenin saya ke Tanah Abang.
Lu nggak boleh jalan sama Ani.
Tis, tunggu gue.
Ah elah, Tis.
Kamu mau ngapain?
Kalau lu mau ke Tanah Abang sama Ani.
Jadi kamu ngejar ngejar saya.
Kalau gitu mah ngapain?
Atuh saya ngebut.
Tati baru mau ke rumah emak.
Emak bilang katanya mau ke rumah Tati.
Tapi Tati tungguin gak datang-datang.
Ya udah, Tati mau nyamperin emak.
Ini mau ke rumah elo.
Tati berhasil bikin.
Itu nastar, Mak.
Bang Ojak udah nyobain.
10 mas cuma 5.
Kan satunya megang ginian, Mak.
Lu masih punya bahan bahannya kagak?
Yaudah bawa sini deh.
Ya, buat bikin lagi, Tati.
Bikin mulu, jualannya kapan?
Ya emang kudu bikin lagi dong.
Masa lo mau jualan cuma bikin segitu doang setoples?